Berdasarkan tinjauan Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi,
Pada Sabtu pagi dipastikan penyebab amblesnya bahu jalan di ruas jalan tol Cikopo Palimanan.
Kilometer 103 400 di wilayah Subang, Jawa Barat pada Kamis lalu.
Disebabkan oleh tanah timbunan di lokasi tersebut kurang padat.
Hingga Sabtu siang, perbaikan bahu jalan tol sepanjang 15 meter di ruas jalan tol Cikopo Palimanan masih berlangsung.
Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi yang meninjau lokasi pada Sabtu pagi.
Mengungkapkan longsor tersebut disebabkan oleh tanah timbunan yang kurang padat.
Sehingga ketika diguyur hujan dengan intensitas tinggi, longsor mudah terjadi.
Untuk mengantisipasi terjadinya longsor susulan dilakukan pemasangan tiang pancang sepanjang tanah longsor.
Dan pembuatan saluran kedap air yang langsung mengarahkan air ke lereng sehingga tidak masuk ke dalam tanah.
Tapi ada beberapa yang tanah-tanah urugan ke kiri yang itu harus diantisipasi karena kalau hujannya tinggi bisa terjadi longsor.